Aktivitas jual beli di Pasar Sumur Batu, Kemayoran, Jakarta Pusat, Kamis pagi tampak normal meski sejumlah harga komoditas mengalami kenaikan.
Komoditas telur ayam negeri mengalami kenaikan Rp1.000 hingga Rp1.500.
Dari harga sebelumnya berkisar Rp27.500, kini para pedagang menjual telur ayam negeri menjadi Rp29.000 hingga Rp30.000 per kilogramnya.
Kondisi ini dikeluhkan sejumlah pedagang dan juga konsumen.
Sih yang lagi naik yang telur negeri curah ya, negeri yang curah, negeri kisarannya naiknya ya kali ini ya dari 1.000 sampai 1.500 lah, dari 27,5.

Ya, harapannya sih minta diturunin sembako, semua harus turun.
Senada dengan harga telur ayam, komoditas ayam potong juga perlahan mulai mengalami kenaikan.
Di angka
Rp500 hingga Rp2.000 per kilogramnya.
Belum diketahui pasti penyebab kenaikan harga telur dan ayam potong.
Namun para pedagang menduga faktor cuaca menjadi penyebab kenaikan harga sejumlah komoditas.
Harga telur di pasar tradisional Slipi Palmerah, Jakarta Barat juga mengalami kenaikan.
Kilogram telur ayam negeri yang biasa dijual harga Rp26.000 kini menyentuh harga Rp29.000 hingga Rp30.000 per kilogramnya.
Sementara telur ayam kampung yang sebelumnya Rp2.400 per butir, kini naik menjadi Rp2.700 per butirnya.
Menurut salah satu pedagang, kenaikan harga telur ayam ini terjadi sejak satu pekan terakhir secara bertahap.
Harga telur terakhir buat hari ini 29, 29 30.
Saya masih jual 29 sih. 29.
Untuk telur jenis apa, Pak?
Telur ayam negeri, ayam ras.
Kalau untuk telur lain gimana?
Dari harga berapa itu?
Dari harga kemarin masih jual 2,5, 24, 2,5, sekarang 27 per butir.
Masyarakat berharap agar pemerintah pusat maupun daerah segera mengambil langkah konkret untuk menstabilkan harga kebutuhan pokok di pasar.
Khususnya komoditas telur ayam yang diperkirakan harganya akan terus melambung hingga jelang Hari Raya Natal dan Tahun Baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.